Komisi Pemberantasan Korupsi menggeledah kantor Bupati Subang, kantor Badan Penanaman Modal dan Perizinan, dan kantor Dinas Kesehatan Kabupaten Subang, Senin sore.
Penggeledahan sebagai tindak lanjut dari operasi tangkap tangan KPK terhadap jaksa di Kejaksaan Tinggi Jawa Barat dan salah satu pejabat Subang pada Senin pagi.
Lima kendaraan KPK dan aparat Polres Subang datang ke kantor Bupati Subang pada Senin sore.
Tiga petugas KPK langsung menuju lantai 2 yang merupakan ruangan Bupati, Wakil Bupati, dan Sekda Kabupaten Subang.
Setelah penggeledahan selama 30 menit, petugas membawa koper yang diduga berisi berkas.
Selanjutnya KPK menggeledah kantor Badan Penanaman Modal dan Perizinan Kabupaten Subang.
Usai menggeledah kantor BPMP, petugas KPK menggeledah kantor Dinas Kesehatan Subang dan rumah pribadi Bupati Ojang Sohandi.
Penggeledahan KPK ini merupakan tindak lanjut.
Operasi tangkap tangan KPK terhadap jaksa dari Kejaksaan Tinggi Jawa Barat dan salah satu pejabat Subang atas kasus BPJS Kesehatan Senin pagi.
Belum ada keterangan resmi dari KPK terkait penggeledahan ini.